Dan berikutnya kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Maria Sarjani di Kejaksaan Agung.
Selamat siang, Maria.
Setelah konferensi pers, dikabarkan memang saat ini masih ada saksi-saksi lain yang masih diperiksa.
Informasi Anda yang dapatkan dari Kejagung seperti apa?
Baik, selamat siang Daniar.
Betul sekali bahwa masih ada sekitar 6 saksi seperti yang disebutkan oleh Kapus Penkum dari Kejaksaan Agung Ketut Sumedana.
Tadi baru saja ketika menyampaikan perihal penahanan terhadap Menkominfo Johnny G. Plate yang baru saja dilakukan oleh pihak Kejaksaan Agung.
Dan kami juga masih menunggu di sini bagaimanakah nanti hasil dari pemeriksaan terhadap 6 saksi lain yang berada di dalam ruang pemeriksaan Kejaksaan Agung.
Yang jelas tadi dari pihak Kejagung menyampaikan bahwa sekitar pukul 14 waktu Indonesia bagian Barat atau sekitar pukul 2 siang.
Akan kembali disampaikan hasil dari proses pemeriksaan yang dilakukan.
Terhadap 6 orang lainnya yang saat ini masih menjalani proses pemeriksaan.
Daniar, terkait dengan kasus ini ada beberapa hal yang kemudian menarik.
Yang kemudian juga disampaikan oleh pihak Kejaksaan Agung tadi disebutkan bahwa Kejaksaan Agung telah melakukan.
Atau saat ini sedang melakukan penggeledahan di sejumlah lokasi termasuk di ruang kerja dari Johnny G Plate di Kementerian Kominfo.
Dan kemudian juga setengah melakukan penggeledahan di rumah.
Dinas Johnny G Plate untuk mencari sejumlah barang bukti.
Kami tadi juga sempat menyaksikan bagaimana pihak Kejaksaan Agung melakukan penggeledahan dan juga mengamankan sejumlah berkas.
Dari dalam mobil yang digunakan oleh Johnny G Plate untuk masuk ke gedung Kejaksaan Agung pada hari ini.
Selain itu kasus ini, Daniar, sebetulnya adalah kasus yang cukup penting dikarenakan pembangunan dari BTS untuk 3T.
Atau desa terdepan, terluar dan
Tinggal ini menjadi sebuah proyek bagi pemerintah, khususnya ini dicanangkan oleh Presiden Joko Widodo yang harusnya selesai pada tahun 2020.
Di mana pembangunan BTS atau Badan Aksesibilitas Telekomunikasi atau disingkat dengan Bakti Kominfo ini menelan anggaran Rp11 triliun.
Dan kami ingin sedikit menjabarkan, Daniar, bagaimana fase-fase pembangunannya sehingga kemudian ditemukan adanya pelanggaran atau penyimpangan.
daniar ini menjadi sebuah proyek bagi pemerintah khususnya ini dicanangkan oleh presiden joko widodo yang harusnya selesai pada tahun dua ribu dua puluh empat
Masih mengingat, Daniar, bahwa sebagian wilayah di Indonesia ini belum teraksesibilitas atau belum mendapatkan akses internet.
Sehingga pembangunan BTS di 3T atau di desa tertinggal ini menjadi begitu penting bagi pembangunan Indonesia ke depan.
Sesuai dengan apa yang kemudian dicanangkan pemerintah terkait dengan digitalisasi Indonesia.
Dan kemudian ada beberapa fase yang memang dilakukan dalam proses pembangunan atau pengadaan proyek tersebut.
Di mana pembangunan ini akan dilakukan bertahap seharusnya dilakukan sejak 2020.
Sebanyak 1.209 desa, kemudian 2021 sebanyak 4.200 desa, kemudian di tahun 2022 seharusnya ada 3.704 desa.
Yang kemudian harus mendapatkan pembangunan BTS untuk menciptakan koneksi internet dan juga aksesibilitas terhadap digitalisasi.
Dan kemudian pencanangan pembangunan ini sesungguhnya sudah dilakukan sejak tahun 2019, di mana saat itu tender dilakukan.
Memang tender untuk 3T ini tidak bisa dilakukan tender komersial sehingga pada tahun 2020.
Diadakan penandatanganan kontrak bakti pengadaan proyek dengan penandatanganan Perdirut BLU 7 tahun 2020.
Dan tender BTS 4G atau 4G 2021 sampai dengan 2024 ini dibagi menjadi beberapa paket.
Di antaranya adalah paket 1 dan 2 yang kemudian tendernya dimenangkan oleh Fiberhome, Telkom Infra, dan juga MTD.
Serta paket ketiga dimenangkan oleh konsorsium Lintas Arta Huawei dan juga SAA.
Kemudian paket 4 dan 5 dimenangkan oleh konsorsium IBS dan juga ZTE.
Di mana tahun 2021 satu ini senilai 5, sedangkan kontrak fase 3,8 triliun rupiah.
Rupiah maksud kami. Sehingga total anggarannya sekitar
Melakukan kait BTS ini kami juga sudah menyebutkan di
awal bahwa ada sebelumnya dan kemudian penyelidikan sendiri ini sudah dilakukan sejak Agustus 2000.
Di mana Kejaksaan Agung menemukan penyimpangan yaitu pada proses penggarapan fase 1 dan 2.
Penyimpangan yang seharusnya berdiri 7.904 tower BTS 4G untuk daerah 3T.
Dilakukan dalam dua fase, yaitu 4.200 desa.
Sehingga kemudian pihak Kejaksaan Agung menyelidiki lebih lanjut dan sudah melakukan penggeledahan di sejumlah tempat.
Selain dari penggeledahan yang sudah dilakukan hari ini.
Di antaranya penggeledahan yang sudah dilakukan oleh Kejaksaan Agung sebelum kemudian melakukan penahanan terhadap Menteri Kominfo.
Johnny G Plate hari ini adalah penggeledahan yang dilakukan di sekitar akhir tahun 2022 dan dilanjutkan pada awal 2023.
Yaitu di PT Fiberhome, PT Aplikanusa Lintas Arta, Bisnis Sejahtera, kemudian di PT Sunshine Moratelindo.
Dan juga di PT Excelsia Mitra Niaga serta di PZTE Indonesia.
Penggeledahan ini kemudian mendapatkan sejumlah barang bukti yang kemudian didalami untuk mendapatkan.
Bukti-bukti lain terkait dengan penetapan Johnny G Plate sebagai tersangka pada hari ini yang juga sudah ditahan di Rutan Salemba Cabang Kejaksaan Agung.
Daniar, kami masih menunggu bagaimana nanti proses selanjutnya karena seperti yang tadi sudah saya sampaikan juga.
Ada 6 orang lain yang sedang diperiksa hari ini.
Yang jelas kasus ini diduga merugikan negara sampai dengan 8 triliun rupiah.
Dan tentu saja juga merugikan masyarakat di mana proses digitalisasi ini memang merupakan wacana atau rencana pemerintah yang harus dilaksanakan.
Terkait dengan pembangunan desa atau tempat-tempat tertinggal dan juga batas-batas negara.
Daniar, kembali kepada Anda.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana melaporkan langsung dari Gedung Kejagung, Jakarta.